Mendapat ancaman video mesumnya disebar di media sosial.
Seorang wanita di kota Sibolga, Sumatera Utara.
Memotong alat kelamin teman prianya saat menginap di sebuah hotel.
Perempuan berinisial AS ini ditangkap di sebuah hotel.
Karena diduga menganiaya teman prianya pada Sabtu pekan lalu.
AS mengaku emosi karena korban mengancam akan menyebar video asusila mereka.
Setelah menolak ajakan berhubungan intim.
Kasus penganiayaan sadis ini terungkap setelah AS meminta tolong petugas hotel.
Saat itu ia mengakui teman prianya sebagai suami yang sedang sakit dan mengeluarkan darah.
Setelah diperiksa diketahui AS dan korban bukan suami istri.
Dan masing-masing sudah berkeluarga.
AS kemudian dibawa ke markas Polresta Sibolga.
Sedangkan korban menjalani perawatan medis di rumah sakit swasta Meta Medica.
Hasil interogasi sementara, si laki-laki mengajak berhubungan seksual, laki-laki.
Untuk menyebarkan video saat berhubungan badan sebelumnya.
Sehingga ketika sehabis mandi si laki-laki yang bersangkutan mengambil salah satu alat.
Senjata tajam itu berupa keris, kemudian melukai bagian alat kelaminnya.